Ternyata benar kata papa.
Kamu rusak rencana saya, tau gak?
Justru Om yang membuat semuanya semakin rumit, Om.
Penculikan yang om lakuin.
Membuat saya semakin yakin.
Kalau Om adalah pelaku teror keluarga Alfahri.
Tak semudah itu, Randy.
Papa mama pulang dulu ya.
Ada apa sih?
Kok Al sampai minta maaf segala sama papa?
Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
itu kebas dia
Tadi habis nganter.
Sebenarnya ribut kenapa sih, Pak?
Andin sempat cerita gak sama kamu?
Aku ceritainnya di rumah.
Gue kangen banget sama Keisha.
Tapi kalau gue ketuk pintu rumah itu,
Baru habis ganti popok.
Sekarang baru ganti lagi.
Popoknya jadi baru.
Udah selesai ganti popok.
Beres. Putri cantik.
Kan baru ganti popoknya.
Kenapa pupup lagi?
Ini kenapa sih anak ini?
Tuh kan bener.
Kamu ganti lagi.
Jangan pup lagi.
Tunggu bentar ya sayang.
Popoknya Keisha.
Habis aku pergi beli dulu.
Mama tolong jagain boleh?
Oh, kemarin kan Mama habis.
Yaudah kamu beliin yang ukuran S ya.
Jangan salah ukuran loh, Noh.
Pakai teh nggak, Ma?
Sayang, aduh kamu kok pampersnya banyak banget yang dipakai.
Aduh, Papa udah pinter ya gantiin pampers ya.
Mau apa Anda kemari?
Saya mungkin nggak tahu apa yang terjadi.
Tapi kalau memang benar Anda sudah menyelamatkan Elsa.
Saya ucapin terima kasih.
Anda sudah menemani Elsa bersalin.
Saya juga mengucapkan terima kasih.
Tapi berhenti untuk berhalusinasi.
Untuk menganggap Keisha anak Anda.
Mau apa lagi?
Tadi saya udah beli popok dan beberapa dot buat Keisha.
Ini yang Keisha biasa pakai.
Keisha kan bayi prematur.
Jadi lebih sensitif.
saya mau pergi
saya mau pergi
riki kepada keisha

Ya, jadi kemarin itu.
Mamanya Randy disekap sama Om.
kemarin ternyata dia dengar bukan meng customization
Terus.

Dan akhirnya dibawa ke klinik sama anak buah Om Irfan.
Pas di klinik, mamanya Randy telepon Randy.
Dan kebetulan gue lagi sama Randy.
Kita langsung pergi ke TKP.
Dan alhamdulillah kita berhasil nyelamatin mamanya Randy.
Setelah itu, gue sama Randy hajar anak buahnya Om Irfan.
Dan gue minta tolong sama security apartemen.
Untuk langsung dibawa ke kantor polisi anak buahnya Om Irfan.
Tapi mamanya Randy baik-baik aja kan?
Alhamdulillah nggak ada luka.
Ya cuman gue tuh gak habis pikir ya sama cara Om Irfan.
Benar-benar tega loh.
Sampai culik mamanya Randy.
Sama sama lu dulu kan.
Yang dulu-dulu dibahas, males banget gue.
Ya itu kan udah lewat.
Enggak, enggak. Tante mau nanya.
Apa sih yang bikin Irfan menculik ibunya Randy?
Apa yang diketahui.
Randy.
Jadi Om Irfan seperti itu karena.
Om Irfan itu bosnya Iqbal.

Bener dugaan gue kan?
Ini Iqbal si peneror itu?
Orang yang selama ini teror keluarga Alfahri.
Untuk Irfan.
Jadi selama ini Om Irfan cuma pura-pura baik.
Licik itu orang.
Pura-pura nolongin keluarga kita, padahal dia sendiri yang melemparkan bencana.
Dabi.
Ke rumah ini.
Loh.
Perut aku sakit, Ma.
Sayang, kamu tadi nggak makan kan?
Enggak, Ma, aku cuma jilat aja.
Ya Allah, ya Allah.
Dan dia sudah.
Dan dia sudah mencelakakan Reina.
Rena juga gak salah apa apa.
Keterlaluan om.
Ya, ini ya apa mamah juga.
No, kok kamu cepet banget beli pampersnya?
Nah, ini bener nih, No, ini Pampers yang bener, yang lembut seperti ini buat Keisha.
Kok kamu pinter sih?
Kamu tahu dari Elsa ya?
Kamu tahu merek ini dari Elsa? Iya.
Ganti ya, ganti ya.
Ganti ya, Oma ganti ya.
Keisha kayaknya udah ngantuk nih, udah mau tidur.
Mama tinggal aja ya.
Nanti kalau udah perlu kamu bilang mama, oke?
Ya, nanti gantiin aja kalau dia pipis.
Ren, maaf ya hari ini mama gak masak.
Tapi besok Mama janji masakin lagi buat kamu ya.
Ya kalau mama fit aja ya.
Yang penting sekarang mama tenangin diri dulu.
Dan istirahat yang banyak.
Iya, Ren. Makasih yo.
Kamu kemarin udah dateng terus nyelamatin mama.
Kalau gak ada kamu, Mama gak tahu lagi deh gimana.
Udah seharusnya dong aku ngelakuin itu, Ma.
Udah makan tuh.
Paling enggak sekarang satu masalah saya udah beres.
Mama udah bebas.
Dan saya udah gak perlu nyimpan rahasia lagi ke Pak Al.
Ren, ini Angga lagi di rumah saya.
Saya udah dengar semua penjelasan dari Angga.
Soal mama kamu yang diculik sama Om Irfan.
Selama ini saya menutupinya dari Bapak.
Ya, sebenarnya kemarin waktu di restoran.
Saya udah mau bilang, Pak.
Mama saya malah diculik.
Saya mau bertemu kamu sekarang ya.
Saya mau tahu cerita dari kamu lebih detail.
Iya pak, boleh.
Tapi maaf, apa boleh kita ketemunya di apartemen saya aja, Pak?
Oh ya udah, saya ke sana.
Unit berapa saya lupa.
Saya sekarang berangkat ke sana ya.
Makasih, Ren.
Baik, Pak, sama-sama.
Pak Al mau ke sini.
Hah? Mau ke sini?
Mama perlu temuin juga nggak?
Nggak usah, biar aku aja.
Nanti pokoknya habis mama beres makan.
Oh gitu, Ren.
Jadi kamu aja yang temuin.

Lanjut lagi, Ma.
Ya. Gue mau ke tempat.
Lo.
Di sini dulu temenin keluarga gue gak apa-apa ya?
Michi sama Catherine aman di rumah?
Aman, ada yang ngejagain kok.
saya berangkat dulu ya
Jangan dijadikan beban ya.
Hati-hati ya.
Man. Take care.
Kok kamu belum tidur?
Aku mau ditemenin juga sama papa.
Semenjak petualangan.
Tidurnya kan gak sama papa.
Yaudah, Papa temenin ya.
Aku seneng deh.
Balik ke sini lagi.
Lain kali adventure-nya.
Aku sama papa ya ah.
Cuma berdua sama papa.
Mama gak diajak?
Pingsan kayak kemarin ya.
Tapi nanti adventure-nya.
Sama adik balon biru.
Jadi kita rame-rame adventure nanti ya.
Ya, Pak, rame-rame.
Yaudah sekarang bobo, udah malem.
Ya.
Allah, Pa.
Jadi papanya Al.
Yang udah bikin.
Mamanya Andin meninggal.
Terus Irfan sekarang dendam sama keluarganya Alfari.
Aku tuh udah curiga sama Irfan. Karena kebaikannya dia itu nggak masuk akal.
Kamu bilang sama Andin sama Al, mereka harus lebih hati-hati lagi sekarang.
Tapi sebenarnya kasihan juga sih sama Irfan, Ma.
Dia itu korban dari tragedi masa lalu, dari kejadian masa lalu.
Sejak Sofia meninggal dia itu hidup sendirian.
Hidup dengan keras dan penuh dendam.
Makanya yang biasanya orang seperti itu tuh orang yang terluka.
Itu juga nyakitin orang lain. Memang tidak semuanya seperti itu.
Tapi biasanya seperti itu, Ma.
Jadi mirip seperti aku ya, Pak?
Dulu aku sempat terluka juga karena kamu sempat selingkuh.
Jadinya aku dengan sengaja selalu nyakitin Andin.
Padahal Andin tuh gak ada salahnya sama sekali.
Aku benar-benar minta maaf ya soal itu. Ya.
Kita nggak usah bahas ini lagi ya.
Udah, duduk aja.
Saya sudah menyembunyikan identitas.
Orang tuanya Bella.
Gak apa-apa, saya paham kok.
Saya juga minta maaf atas sikap saya waktu itu yang sudah menekan kamu.
Nggak, sekarang coba kamu cerita.
Mengira Om Irfan itu adalah bosnya Iqbal.
Sebenarnya jujur saya sudah.
Mulai curiga soal ini sejak lama.
Cuman saya nggak bisa membuktikan.
Tolong lo besok ke kantor polisi.
Bang Iqbal nggak bisa keluarin gua dari sini.
Jawab pertanyaan saya.
Di mana rumahnya Bos Iqbal?
Ya, memang awalnya.
Terus saya coba tanya ke Om Irfan.
Apa dia dibalik semua teror ke keluarga Bapak?
Kalau saya yang salah malah.
Tapi setelah saya pergi dari sana.
Dia malah nyulik mama saya.
Untuk tidak bicara dengan Bapak.
Yang buat saya semakin yakin.
Kalau Om Irfan ini adalah dalang dari semua teror ke keluarga Bapak.
Om Irfan ini salah alamat Ren.
Jadi sebelumnya saya minta maaf sama kamu ya.
Saya berani yakin bukan mama saya yang menyuruh Denny Setiano untuk melakukan hal itu.
Mama saya hanya menyuruh Dennis Tiano untuk menyelidiki Jessica.
Karena Jessica itu menggunakan CV palsu ketika bekerja pada papa saya.
Hanya menyuruh itu.
Tapi sekarang Denny Setiano malah memfitnah mama saya.
Dan dia sekarang sudah meninggal.
Susah juga, Ren.
Makanya sampai sekarang saya sama mama saya tuh bingung untuk membuktikan masalah ini gimana.
Besok saya mau laporan ke kantor polisi soal Om Irfan.
Iya, saya coba minta mama saya ke rumah Catherine aja.
Ya lebih aman sih di sana.
ya udah saya pamit ya
Baik, Pak.
Nih.
Sesuai janji saya, Om.
Kalau benar Om adalah pelaku teror itu.
Saya pasti akan bikin perhitungan dengan Om.
Dan saya nggak akan biarkan Om meloloskan diri.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira

tidak ada yang bisa dikira

Aku
Aku
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
Aku.

tidak ada yang bisa dikira
Ada apa, Pak?
Saya punya tugas buat kamu.
Tolong mata-matai pergerakan Aldebaran.
Setega itu melakukan.
Melakukan sesuatu hal kepada.
Kepada keluarga ini, terutama sama mama.
Dia sudah membahayakan nyawa mama.
Ini bukan salah kamu.
Sama sekali bukan salah kamu.
Kita semua di sini.
Telah melakukan suatu perbuatan yang.
Tidak dia pertanggungjawabkan.
Mama dan Al juga jadi korban.
Kamu juga kebawa-bawa, Angga.
Mama yang harusnya.
Minta maaf atas kesalahan papa ini.
Rantai dendam ini harus diputus.
Kalau sampai enggak.
Masalah gak akan pernah selesai.
Saya.

Ya.
Tante sih cuma berharap ya enggak.
Melupakan dendam ini.
At least dia bisa berdamai dan memaafkan.

dan semoga semuanya berhasil
semoga kesalahan masa lalu
Dan juga dendam.
Mudah-mudahan, Tante.
Susah sih makainya.
Apalagi Om Irfan juga sudah memutuskan hubungan aku kan.
Karena aku sudah memilih keluarga ini.
Apalagi melihat sikap Om Irfan seperti itu.
Aku rasa sepertinya susah.
Ya, kita berharap aja deh.
Berharap yang terbaik.
Baik ya.
bukan salah kamu kok
Terus gimana gimana?
tidak ada yang lebih baik
Kalau Iqbal.
tidak ada yang lebih baik
tidak ada yang lebih baik
Aku.
aku tidak mau
semua hal yang sebut
Apa kan saya laporkan Om Irfan.
silahkan aja mas
Dengan Om Irfan juga udah salah.
Udah tindakan pidana itu.
Jadi lebih baik mungkin harus proses secara hukum.
Makasih ya.
Kesaksian mama sangat dibutuhkan.
Besok ya kantor polisi.
Randy besok gue ajak ke kantor polisi untuk nemenin gue.
Cuman dia agak khawatir sama mamanya.
Kalau ditinggal sendiri di apartemen.
Jadi dia pengen nitipin mamanya di rumah lo sama Catherine.
Di rumah gue ada orang-orang kepercayaan gue.
Jadi mamanya Randy pasti aman.
Randy juga pasti bakal tenang.
Makasih banyak ya.
Udah banyak banget bantuin keluarga gue.
Lo udah seperti saudara gue sendiri.
Ya kalau gitu.
Padahal aku seneng banget.
Pas pertama kali aku ketemu Om.
Aku akhirnya bertemu sama.
Keluarga mama.
Adik kandungnya mama.
Dan aku bahagia sekali.
Bisa mendengar cerita tentang mama.
Tapi kenapa akhirnya jadi seperti ini?
Saya tahu apa yang dilakukan Om Irfan itu sangat salah.
Berada dalam hal seperti itu.
Andin.
Saya pernah kan mempunyai dendam.
ketika saya melihat roy meninggal
Melihat Roy meninggal.
ketika saya melihat roy meninggal
Siapa orang yang sudah membunuh adik saya?
Tim kami di lapangan sudah melakukan pemeriksaan menyeluruh.
Dan hasilnya menjurus satu nama.
Yaitu Andini Karisma Putri.

yaitu andini karisma putri
dan hasilnya menjurus satu nama
selamat pagi mama
selamat pagi al
Al?
Tumben kamu pagi-pagi udah nongol.
Mama bikin pancake strawberry kesukaan Roy.
Jujur pada saat itu ya.
Sangat menyakitkan buat saya.
Ketika saya.
Saya melihat mama saya sangat depresi.
Dan itu yang membuat saya sangat dendam sama kamu, Din.
Saya pernah merasakan posisi itu.
saya pernah merasakan posisi itu
saya pernah merasakan posisi itu

Sangat ingin membuat kamu menderita.
Tapi dengan cara tidak melakukan tindak kriminal ya.
Bisa meredakan itu semua.
Memikirkan dendam itu.
masih jadi penipu samaished
masih jadi penipu samaished
apa yang pun tentu
saya cunggunya tergantung di sini
mana pun kalau'vepun
itu kena dendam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
Papa bawa susu ya.
Aduh, susunya dingin.
Kamu tunggu bentar ya.
Papa hangatin cepet.
Jangan gerak gerak banyak.
Papa udah balik.
Ternyata benar kata papa.
Gak semudah itu untuk ngurus bayi.
Kalau kayak gini terus.
Setiap hari aku bisa kurang tidur.
Malah gak fokus dengan kerjaanku nanti.
Aku harus cari babysitter.
Jagain mamanya Mas Randy di rumah.
Pak Nino hari ini nggak ke kantor.
Jadi aku boleh kerja dari rumah.
Makasih banyak ya, Kak.
Udah bantuin Tante Mayang.
Makasih banyak ya, Kak.
mbak allah ya
udah ke kamar dulu ya
Oh ya, Ma.
udah ke kamar dulu
udah ke kamar dulu
Ke kantor polisi.
Sih, Ma.
udah ke kamar dulu
udah ke kamar dulu
udah ke kamar dulu
udah ke kamar dulu
Jadi sementara aku.
Pergi, mama gak.
Apa ya.
Tempat catering dulu.
Oh, kalau.
Mbak Catherine.
Gak keberatan sih.
udah ke kamar dulu
Kok. Ya. Mas.
Kak Angga.
Udah cerita soal.
Kemarin.
udah ke kamar dulu
udah ke kamar dulu
Rumah aku aja.
Aku.
Gak ke kantor.
Kok. Aku udah.
udah ke kamar dulu
Panino, jadi aku.
udah ke kamar dulu
Mama. Chat dari.
Siapa, Ren?
Dari Catherine.
Ma.
Dia bilang.
udah ke kamar dulu
Hari ini biar bisa.
udah ke kamar dulu
Alhamdulillah.
Gila, aduh.
udah ke kamar dulu
Banget denger.
Ren.
Lagi mama ditemenin sama calon mantu mama.
Bahagia hati ini.
Semangat nih mama makannya.
Makanannya kenapa nggak dimakan?
Kurang tidur aja.
Pak tahu nggak sih?
Berarti kita pulang kan hari ini, Pak?
Kita masih di sini dulu ya.
Bukannya aku nggak betah di sini.
Stok baju aku di sini nggak banyak.
Apa, jadi nggak tahu besok mau pakai baju apa.
Bakalan ngambilin baju kamu dari rumah.
Ya, kamu gak usah khawatir.
Kok kayak nggak biasanya ya, Pak?
Aneh aja gitu rasanya.
Ada apa-apa di rumah?
Karena dendam, Om suruh Jesse jadi sekretaris.
Untuk memata-matai papa saya.
Setelah kejadian ini.
Kalau teror ke keluarga saya itu dalangnya Om.
Saya akan buktikan semuanya.
Karena omongannya Aldebaran ya, Pak?
Gak usah bahas yang enggak-enggak.
Mau makan dulu.
Ya tapi Pak, aku anak papa, aku perlu tahu kebenarannya, Pak.
Tolonglah jujur sama aku, Pa.
Oh, atau jangan-jangan waktu itu papa suruh aku kerja di kantornya Pak Hartawan.
Bukan hanya untuk sekedar memantau bisnisnya ya, Pak.
Cukup, Jess. Udah, Papa bilang udah cukup.
Gak usah dibahas.